Banget sih.
Di situasi kayak gini gue mesti lihat Didi deket-deket sama Bu Nawang.
Makin bikin gue males nyetujuin mereka.
Kalau Putri nggak selamat, ada kemungkinan gue bisa restuin Daddy sama Bu Nawang.
Karena kalau dia nggak ada kan berarti udah nggak ada yang ganggu gue sama my prince.
Pak Bos. Berisik ah.
Maaf ya, Pak Remon.
Iya, tapi perutnya harus keisi.
Sedikit aja gak apa-apa.
Aku suapin ya. Ya.
Duduk dulu, duduk, duduk.
Mereka berdua benar-benar sudah sangat dekat.
Pantes saja Nawang sudah mulai berani ngelawan aku.
Pasti itu karena dia merasa sudah punya backingan Pak Raymond.
Gue kepikiran pangeran terus.
Jujur gue ngerti banget perasaan lo, Tak.
Tapi lo harus tetap makan.
Supaya lo punya energi buat kita lanjutin pencarian.
Urusan kita masih panjang, Pak.
Jujur gue juga gak nafsu makan.
Tapi harus gue paksain.
Putri pasti sekarang kelaparan dan kehausan.
Dia pasti kebingungan cari makan di tengah hutan.
Sabar ya, Put.
Dan bawa lo keluar dari hutan.
Nanti setelah selesai makan, kita lanjutkan pencarian.
Mumpung cuaca lagi cerah.
Iya, Kang.
Citra nggak tahu kalau kejadiannya bakal jadi kayak gini.
Citra udah merasa bersalah banget sekarang.
Belum ada kabar sama sekali, Mak.
Citra takut banget.
Citra khawatir bakal terjadi apa-apa sama mereka, Ma.
Sabar, Cit. Tenang.
Gue denger bokap lo turunin relawan untuk bantuin Rizky cari pangeran sama Putri.
Kok lo kayak gak yakin gitu sih?
Tapi lo tau kan?
Kalau Rizky nekat sampai masuk hutan untuk nyari Putri.
Menurut gue sih ya.
Kecuali lo lakuin untuk orang lain.
Gak penting sih sebenarnya gue bantuin siapa.
Temen gue lagi kena musibah.
Ya gue bantuin lah.
Males banget sih.
Di situasi kayak gini gue mesti lihat Didi deket-deket sama Bu Nawang.
Makin bikin gue males nyetujuin mereka.
Kalau Putri nggak selamat.
Ada kemungkinan gue bisa restuin Daddy sama Bu Nawang.
Karena kalau dia nggak ada kan.
Berarti udah gak ada yang ganggu gue sama my prince.
Kamu sedang apa ke sini?
Aku habis bantuin mama jualan.
Kamu udah sarapan belum?
Belum, Pak Regar.
Kebetulan Pak Regar selalu sedia super bubur.
Tunggu sebentar ya.
Pak Regar ambilin.
Wah, nyambung banget tuh, Pak Regar.
Nyaman di lambung.
Tunggu sebentar ya.
Barusan aku bikin kopi sama roti buat Om sarapan.
Kamu temen kuliah di kampus sama pangeran.
Dulu waktu SMA aku temenan sama pangeran.
Terus aku pindah ke Australia.
Dan sekarang aku pindah lagi ke sini untuk kuliah di Bunga Bangsa, Om.
Maybe Om kenal sama papaku.
Namanya Martin Bratajaya, Om.
Yang pengusaha minyak itu.
Om kenal sama papa kamu.
Tapi kami memang udah lama gak ketemu.
Om juga baru tahu kalau ternyata anaknya.
Kamu dan teman pangeran.
Aku turut prihatin ya sama kejadian yang dialami sama pangeran.
Semoga pangeran gak apa-apa.
Dan ditemukan secepatnya sama tim relawan yang dikirim sama papaku, Om.
Kamu yang udah.
Kirim tim SAR untuk nyari pangeran.
Terima kasih ya.
Mudah-mudahan pangeran bisa cepat ditemukan.
Naomi kayaknya lagi cari muka deh sama Om Alex.
Gue jadi makin curiga kalau dia ke sini tuh sebenarnya bukan buat Rizky.
Tapi buat pangeran.
Gue tahu banget dia kayak apa.
emang ugak sama juga